Saudara, meski penyambutan Nasdem kepada Anies dinilai berbeda dengan Prabowo pada Jumat lalu,
Tapi ada satu momen spesial dari Anies untuk Surya Paloh.
Anies beri kejutan buah sirsak besar untuk Paloh.
Berbeda dengan Prabowo yang disambut langsung Surya Paloh,
Kedatangan Anies hanya disambut Ketua DPP Partai Nasdem, Sugeng Suparwoto.
Anies yang tiba Jumat sore memenuhi undangan buka puasa bersama sang ketua umum di kantor DPP Partai Nasdem.
Di tengah acara, Anies membawakan buah sirsak berukuran jumbo untuk Surya Paloh.
Buah sirsak ini merupakan titipan Ibunda Anies, Aliyah Rashid.
Adanya isu Nasdem akan bergabung dalam pemerintahan Prabowo.
Turut mendorong isu Anies akan menjadi salah satu menteri di kabinet pemerintahan baru nanti.
MK-nya belum selesai. Nah, MK-nya belum selesai. Kita tunggu semua sama MK. Kita tuh gini, MK itu proses selesai. Baru dari situ kita bicara tentang langkah-langkah.
Ke depan. Dan saya mau tanya, pembentukan kabinetnya kapan?
Masih lama, makanya titip itu disimpan buat doorstop bulan-bulan berikutnya. Siap. Terima kasih, Pak Anies. Terima kasih, Pak Anies.
Pertemuan Prabowo Subianto dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Diakui Gerindra ada peran Jokowi.
Apalagi baik Nasdem maupun Gerindra kini masih ada dalam kabinet Jokowi Ma'ruf.
Nah, sejauh mana peran Pak Jokowi tentu.
Beliau memiliki peranan yang sangat penting.
Yang sangat signifikan dalam membangun kekerabatan dalam relasi politik antar keduanya.
Mengingat Partai Nasdem adalah partai yang masih berada di dalam pemerintah saat ini.
Dan terus tentu terus berkomunikasi juga dengan Presiden Pak Surya.
Dan juga Pak Prabowo sebagai tim atau bagian daripada pemerintahan yang ada.
Jadi sesuatu yang dilaksanakan atas dasar kepentingan bangsa dan negara.
Saat ini, Timnas Amin tengah menjalani proses menggugat hasil pemilu 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Yakni melaksanakan Pilpres ulang tanpa keikutsertaan Gibran Rakabuming Raka.
Tim Liputan Kompas TV.
Sebelumnya, Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto disambut
Karpet merah kala menyambangi Nasdem Tower pada Jumat lalu.
Dan usai pertemuan, Surya Paloh juga mengantar Prabowo Subianto pulang.
Namun penyambutan karpet merah itu tidak terjadi saat Anies Baswedan menyambangi Nasdem Tower setelah Prabowo.
Sambutan hangat yang diberikan Nasdem kepada rival politiknya di Pilpres itu banyak dibaca.
Sebagai bagian dari upaya bergabungnya Nasdem ke koalisi Prabowo.
Meski sejumlah petinggi Nasdem mengatakan peluang koalisi masih 50-50. Lalu apa sebenarnya simbol penyambutan karpet merah untuk Prabowo di markas Nasdem? Kita bahas bersama
Upaya dari Presiden Jokowi maupun presiden terpilih berdasarkan hasil KPU.
Prabowo Subianto untuk mendekati secara intensif Surya Paloh dan Nasdem.
Karena bagaimanapun kekuatan partai pendukung Pak Prabowo itu baru 45%.
Jadi masih jauh panggang daripada api.
Diperlukan minimal satu partai lagi untuk mendapatkan simple majority.
Dan Nasdem dengan perolehan 9,6% itu menjadi sasaran empuk.
Karena bagaimanapun Nasdem satu masih menjadi bagian dari pemerintah.
Yang kedua, Nasdem di antara partai partai pendukung 01 maupun 03 itu yang paling awal mengucapkan selamat atas terpilihnya Pak Prabowo sebagai presiden.
Jadi artinya ada semacam kode yang dikirim oleh Nasdem untuk melanjutkan hubungan dengan Pak Prabowo di pemerintahan mendatang.
Oke, jadi pertemuan kemarin ini kalau Anda baca ada perannya.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi dengan Surya Paloh punya hubungan yang sangat dekat.
Dan kita tahu Pak Prabowo mengeluarkan narasi keberlanjutan.
Dan karenanya apa yang dilakukan Pak Jokowi dengan Pak Prabowo harus dibaca dalam satu tarikan nafas.
Pertama berkaitan dengan jangka pendek, yaitu untuk membendung upaya hak angket di parlemen.
Karena hak angket itu terjadi pada masa Pak Jokowi kalau jadi ya.
Yang kedua untuk jangka panjang, yaitu untuk memastikan Nasdem masuk dalam skenario koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Jadi ada dua tujuan mengapa Nasdem menjadi sasaran untuk diajak dalam koalisi mendatang.
Oke, Anda membaca Nasdem mungkin saja akan masuk dalam kabinet Prabowo nantinya.
Pertama begini bacaan saya.
Pertama, selain ucapan selamat, dan itu bagian dari hal yang biasa sebenarnya ya dalam konteks elektoral.
Tetapi bahasa yang disampaikan oleh Surya Paloh ketika mengucapkan congratulatory speech.
Itu bahasa yang menunjukkan sinyal bersedia untuk diajak bergabung.
Misalnya bahasa Bang Surya Paloh yang mengatakan pentingnya persatuan nasional.
Kemudian hak angket harus dipikir.
Matang-matang, jangan sampai merusak persatuan nasional.
Kemudian bahasa bahasa yang kira kira kita tafsirkan bahwa beliau membuka lebar lebar.
Bagi proses bergabungnya Nasdem ke dalam koalisi mendatang.
Nah, yang kedua, sambutan.
Karpet merah itu mengatakan banyak hal.
Apalagi Pak Prabowo datang pada hari yang sama dengan Mas Anies.
Dan Surya Paloh bukan hanya mengantar atau menunggu di ruangan.
Beliau datang langsung di halaman depan Nasdem Tower.
Kemudian menjemput Pak Prabowo.
Pak Prabowo juga nggak gengsi untuk datang.
Dan setelah pertemuan itu Surya Paloh mengantarkan sampai pulang.
Sementara Anies Baswedan tidak dijemput juga tidak diantarkan.
Tapi Bung Burhan, yang terbaru ini kan ada AHY yang menyindir ya.
Kalau misalnya masih di koalisi yang lama ini akan hancur.
Anda membaca ini sebuah tekanan koalisi Anies atau serangan jelang gugatan MK?
Mas AHY menyampaikan itu dalam pertemuan internal kader Partai Demokrat.
Jadi sebenarnya kalau muncul bahasa bahasa semacam itu.
Konteksnya adalah konteks memotivasi semangat Partai Demokrat.
Yang kurang lebih akan kehilangan sekitar.
9 sampai 10 kursi di parlemen.
Karena penurunan suara Partai Demokrat di pileg.
Tetapi Mas AHY mencoba membesarkan hati kadernya dengan mengatakan.
Kalau bertahan di koalisi yang lama, mungkin kalah pileg, kalah pilpres.
Nah, sementara ketika bergabung dengan koalisi Pak Prabowo minimal.
Masih mendapatkan kemenangan di pilpres.
Dan sekarang dapat bonusnya jadi menteri di masa Pak Jokowi meskipun tinggal 8 bulan.
Nah, konteksnya itu meskipun lagi lagi memang perlu ditanyakan ya Niluh.
Apakah kalau misalnya bergabung di koalisi yang lama.
Suara Partai Demokrat seturun sekarang.
Begini, Partai Demokrat ini mengeluarkan narasi perubahan itu 9 tahun terakhir pada masa Pak Jokowi.
Tiba tiba Partai Demokrat U turn ya, pindah haluan dari koalisi yang menarasikan perubahan.
Bersama Mas Anies kemudian pindah ke Pak Prabowo.
Dan memang tidak bisa dihilangkan dari spekulasi berkaitan dengan pemilihan Caimin sebagai wapresnya Mas Anies.
Jadi konteksnya itu, tetapi lagi-lagi minimal Partai Demokrat dapat satu kemenangan meskipun kalah di medan pertempuran yang lain.
Baik, terima kasih Bung Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik.
Sudah berbagi pandangan di Kompas Petang, sehat selalu, Bung.